Indonesia sebagai negara sangat beruntung yang memiliki begitu banyak ragam budaya dan tradisinya.
Bisa dikatakan hampir setiap daerah memiliki ciri khas keunikannya sendiri.
Baik dari segi potensi wisatanya maupun dari segi hasil kerajinan tangannya.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini berada di Kabupaten Lampung Selatan.
Di mana di kabupaten ini ternyata memiliki ya keunikan kerajinan tangan sendiri berupa tenun ikat inuh.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut lagi apa apa saja ya yang bisa ditawarkan oleh daerah ini.
Khusus untuk bagi para pengunjung yang datang ke sini.
Tapi juga kerajinan tangan yang tentu saja bisa kita apresiasi, kita nikmati.
Dan juga kita harapkan menjadi warisan budaya bukan saja untuk Kabupaten Lampung.
Selatan, tapi bagi kita Indonesia secara keseluruhan.
Lampung Selatan merupakan salah satu kabupaten di Provinsi Lampung yang terletak di pesisir Teluk Lampung.
Letak geografis yang berbatasan langsung dengan Selat Sunda.
Membuat Lampung Selatan dijadikan pintu gerbang menuju Pulau Sumatera dari Pulau Jawa.
Akibat erupsi Gunung Anak Rakatau pada Desember 2018 lalu.
Kini Lampung Selatan mulai berbenah.
Ratusan unit hunian sementara telah dibangun untuk ribuan pengungsi korban tsunami Selat Sunda.
Dari sisi budaya, kabupaten ini memiliki kain inuh yang sudah ada sejak abad ke-17.
Simbol simbol identitas budaya masyarakat Lampung Selatan dilukis dan ditenun oleh tangan tangan terampil.
Para perajin tenun ikat Inuh.
Dewan Kerajinan Nasional Daerah atau Dekranasda Lampung Selatan.
Menghidupkan kembali proses pembuatan tenun ikat Inuh yang mulai jarang dijumpai.
Selain menjaga kelestarian budaya,
Keberadaan Dekranasda juga dijadikan sebagai sumber penghasilan bagi masyarakat Lampung Selatan. Ya, Insight with Desi Anwar.
Kali ini berada di Kabupaten Lampung Selatan. Saat ini saya berada di Balai Dekranasda, ditemani oleh Ketua Umum ya Dekranasda khusus untuk Lampung Selatan dan juga kebetulan di
Bupati sekarang Pak Nanang Ermanto.
bupati sekarang pak nenang irmanto
Sendiri. Tapi apa sebenarnya mungkin filosofinya, sejarahnya ini yang harus kita pelajari?
Lebih detail lagi.
Langsung dengan Bu Winarni.
Kapan sejarahnya dan mungkin.
Makna dari corak-corak yang digunakan.
Tenun Inung ini?
Inuh ini berasal.
Kain tapis inuh awalnya.
Itu sudah ada sejak.
Di daerah sini.
Dulunya di Lampung Barat.
Lampung Barat oleh pengrajin.
Kain inuh ini.
Dulunya adalah kain yang
Di setiap keluarga.
Yang berdarah biru.
Itu hanya boleh diberikan.
Kepada anak laki-laki tertua.
Jadi di satu keluarga itu.
Hanya ada boleh satu.
Yang dulu itu namanya.
Dulu di abad ke-17.
Tidak ada lagi.
Pengrajinnya mungkin ya.
Begitu di tahun 2000.
Itu ada pengrajin di Lampung Selatan.
Bernama Pak Zulkifli Zubair.
Itu yang mengangkat.
Karena beliau si pengrajin Pak Zulkifli Zubair ini.
Penduduk Lampung Selatan.
Bersama pemerintahan daerah Kabupaten Lampung Selatan.
Di tahun 2005.

Ini menjadi batik.
Dan disebut batik Inu.
Itu akan dijadikan.
Kerajinan di pemerintahan.
Pada saat itu.
Pengrajinnya yang masih.
Yang masih paham.
Yang masih Cara.
Membuat inuh itu sesuai dengan tradisi.

Makanya Pak Zulkifli Zubair itulah yang paham sejarahnya.
Mengangkat ini itu.
Sama-sama pesisir, Mbak.
Lampung Barat Pesisir.
Daerah Lampung Selatan juga pesisir.
Beda dengan pedalaman yang seperti Papadun.
Beda, kami pesisir.
Lampung Barat pesisir.
Dulu Tapis Inuh.
Apa namanya di.
Kalau saya lihat di sini ada.
Ada pohon kelapa.
Di tahun 2005 itu.
Pak Zulkifli Zubair itu.
Mengangkat lagi, memperkenalkan kepada.
Pemda dan pengrajin yang ada di Kabupaten Lampung Selatan.
Inuh ini bisa ditetapkan menjadi.
Unggulan. Dan alhamdulillah di tahun
Mendapatkan hak paten dari Kemenkumham.
Tetapi namanya dulu.
Kain Inuh Kalianda.
Ibu kota Lampung Selatan ini adalah.
Di sini memang.
Mungkin pengaruh pesisirnya itu kuat ya.
Karena motifnya di sini ada.
Ya, di sini ada pesisir ini tujuh.
Kalau Papadun itu 9, Pak.
Siger dari pesisir 7. Ini tujuh ini
Pesisir, Lampung Barat.
Terus Lampung Selatan itu.

Jadi sigernya 7.
Jadi ini tipikal ya untuk motif daerah.
Daerah. Tapi tadi yang pertanyaan ini kan.
Sudah di revive, sudah ditetapkan.
Sebagai aset inilah daerah.
Tapi jumlah pengrajin yang masih
Ingat cara membuatnya, menenunnya.
Itu maksud saya.
Itu masih.
Tapi di tahun 2016.

Kalau sekarang kami cari, kami.
Belum ketemu, Mbak. Mungkin.
Ke depannya tetap kami harus.
Namanya sejarah, kami harus.
Karena kami sekarang.
Sudah memegang beberapa helai.
Yang memang kain ini.
Di tahun 2000.
Kami telusuri, Mbak, asalnya muasalnya.
Dari mana. Tapi minat terhadap
Inilah menenun ini bagaimana?
Bu Winarni melihat dengan adanya.
Pengakuan lah terhadap ini sebagai warisan.
Budaya, apakah masyarakat juga.
Untuk menggunakannya, tapi juga.
Alhamdulillah, Mbak Desi.
Peminat untuk menjadi pengrajin inuh pun.
Termasuk dari yang muda-muda.
Itu banyak yang.
Berkeinginan untuk bagaimana.
Bisa menenun karena.
Itu suatu kebanggaan.
Karena kami dari.
Mensosialisasikan ke seluruh masyarakat.
Dan berbakat dalam kerajinan.
Di sini banyak pelatihan, kami juga.
Turun ke lapangan mencari.
Tempat-tempat yang akan.
Ke depannya dijadikan sentra.
Untuk pembuatan unggulan kami.
Nah, ini kan sudah ada.
Sejak abad ke-17 itu sendiri.
Apakah ada evolusi lah dari segi motifnya?
Warnanya dan tentu saja kegunaannya.
Bukan hanya untuk yang bangsawan.
Atau tadi hanya anak laki-laki pertama.
Jadi ada ininya perbedaan-perbedaannya.
Ada pengembangannya semuanya ada, Mbak Desi.
Jadi di tahun 2008 itulah semenjak.
Dijadikan sebagai ikonnya Lampung.
Selatan ditetapkan dan dapat.
Pengakuan dari Kemenkumham itu.
Nah, di situlah sekarang batik Inuh ini.
Untuk dijadikan fashion dan corak.
Warna semuanya mengikuti perkembangan.
Zaman. Zaman. Jadi lebih modern. Iya, lebih modern.
Sesuai dengan keinginan selera.
Kalau ini coraknya dari sigernya 7.
Terus kalau ada ini tanaman pantai, ini.
Mewujudkan atau menggambarkan tentang.
Keasrian, keindahan, dan kemakmuran.
Terus ada juga binatang laut.
Biasanya ada makhluk-makhluk laut itu.
Cumi atau ikan, atau di sini ada kapal.
Ikan ini adalah motif ciri khas dari.
Nah, ini tapis ya.
Katanya kan sekarang ada kombinasi antara.
Tapis yang berbenang emas itu dengan Inuh.
Ini juga ciri khas Lampung Selatan.
Lampung Selatan.
Karena khasnya Lampung Selatan itu batik.
Dan khasnya dari Lampung yang memang kami.
Bagian dari Lampung itu adalah tapis.
Jadi kami dari pengrajin Lampung Selatan memadu.
Memadukan antara tapis dengan inu.
Jadi batik Inuh ditapis.
Apa namanya? Ini dengan menggunakan.
Dengan menggunakan benang tapis.
Tetapi yang ditapis corak Inuh.
Inuh. Seperti.
Yang saya pakai ini adalah inu ditapis.
Dan ini juga harus menjadi kostum inilah.
Kalau pejabat pemerintah harusnya sekarang.
Menggunakan batik atau produksi lokal itu sendiri.
Tadi Pak Bupati sempat mengatakan ingin.
Membawa ini ke dunia internasional.
Optimis Bu Winarni akan diterima dengan.
Kualitas dan kuantitas yang bisa dipenuhi.
Apa kira-kira dari Dekranasda itu sendiri targetnya?
Untuk mencapai target memenuhi pasar internasional.
Kami mendatangkan atau ada lomba desainer untuk di Kabupaten Lampung Selatan.
Dan kami mendatangkan desainer-desainer baik dari provinsi atau dari pusat Jakarta.
Itu bagaimana kami bisa dan kami siap.
Kami siap dari Dekranasda Kabupaten Lampung Selatan.
Pengurus beserta pengrajin.
Yang ada di Kabupaten Lampung Selatan.
Kami siap untuk kualitas, kuantitas untuk mengangkat unggulan kami.
Pengrajin Lampung Selatan.
Inuh kain tenuh ikat.
Inuh, Lampung Selatan.
Unggulan Lampung Selatan ini untuk dibawa ke internasional. Iya.
Dan kalau misalnya teman-teman juga belum pernah ke daerah ini.
Daerahnya indah ya di pesisir pantai.
Tapi jangan lupa.
Oleh-olehnya juga di sini sangat sangat indah.
Winarni, terima kasih banyak dan sukses.
Tadinya kain inu Lampung Selatan.
Tapi di tahun 2018 ini itu diganti dengan kesepakatan dari Pemda dan seluruh masyarakat.
Itu menjadi kain tenun ikat Inuh Lampung Selatan.
Iya, kain tenun ikat Lampung Selatan.
Jadi betul-betul kebanggaan.
Inuh Lampung Selatan gitu.
Yunuh, Lampung Selatan. Iya.
Terima kasih banyak.
Winardi, dan kita ingin melihat ya apa-apa saja yang ada ditawarkan khusus di Kabupaten Lampung Selatan ini.
Yang bisa menarik bagi para wisatawan dan juga yang berkunjung ke daerah ini.
Tetaplah bersama Insight.
Nah, begini akhirnya tantangan suatu kita bagaimana Dekranasda ini bisa bangkit dan hidup untuk kita apa namanya.
Hidupkan kembali.
Tapi kenapa sempat menurun, Pak Nanang?
Ya, Indonesia sebagai negara sangat beruntung ya.
Kita memiliki begitu banyak ragam budaya dan tradisi.
Hampir setiap daerah memiliki keunikan sendiri.
Baik dari segi potensi wisatanya maupun dari kerajinan tangannya yang diproduksi.
Nah, kita juga ingin mengetahui lebih dekat lagi apa-apa saja kerajinan tangan budaya yang ditawarkan di kabupaten ini.
Dan juga potensi wisata yang dikembangkan.
Untuk itu saya telah bersama PLT Bupati.
Saat ini Pak Nanang Ermanto.
Apa kabar Pak Nanang? Senang sekali bertemu dengan Pak.
Nanang ini kalau tidak salah baru satu tahun ya?
Ya, satu tahun kita PLT. menjadi PLT.
Jadi ketika masih ingat bulan Desember akhir tahun lalu terjadi tsunami karena longsor di Gunung Anak Krakatau dan daerah ini.
Karena ini merupakan pesisir ya Lampung Selatan yang.
Salah satu yang kena dampaknya itu juga ya.
Tapi sebelumnya Pak Nanang.
Kita saat ini berada di Dekranasda di Kabupaten Lampung.
Dan ini tentu saja merupakan suatu balai ya di mana pemerintah daerah juga bisa membina pengrajin dan lain sebagainya.
Pak Nanang, bisa cerita sedikit mengenai Dekranasda di sini?
Apa apa saja kegiatannya dan kira-kira inovasi maupun bentuk-bentuk dari hasil kerajinan tangan yang diproduksi di sini.
Terima kasih, Mbak Desi.
Terutama kami ucapkan terima kasih kepada CNN.
Yang mana mau menghidupkan di Lampung Selatan sendiri dengan kerajinan dan wisatanya.
Pertama ini kita pengrajin ini adalah awalnya Dekranasda tadi.
Sebelum satu tahun kemarin kita agak mengalami suatu kurang semangatnya gairah tutup.
karena dekrean nasta nya kan sudah lama
Sudah berapa tahun sebenarnya?
Udah lama berdiri Dekranasda ini?
Bangunan sudah ada.
bangunan sudah ada
Alat sudah ada.
Terutama kita pengrajin-pengrajin, Mbak Desi.
Pengrajin-pengrajin memang banyak kita masyarakat Lampung Selatan itu sendiri dari pesisir-pesisir.
Nah, begini akhirnya tantangan suatu kita bagaimana Dekranasda ini bisa bangkit dan hidup untuk kita apa namanya.
Hidupkan kembali.
Tapi kenapa sempat menurun Pak Nanang kalau dikilas balik lah istilahnya?
Apalagi melihat di sini kan banyak sekali sumber-sumber kerajinan tradisional.
Lokal. Mungkin ini Mbak Desi, suatu kepedulian kali ya.
Kepedulian dengan budaya-budaya, dengan apa kerajinan-kerajinan masyarakat itu sendiri mungkin.
Maka di sini suatu tantangan kita bagaimana pengrajin-pengrajin ini bisa berkarya kembali.
Dan ini wadahnya lah Dekranasda di sini.
Apa-apa saja selama ini dilakukan karena di sini tenun, saya lihat itu salah satu dari ciri khas.
Bisa cerita sedikit mengenai kerajinannya?
Ini bahan ini inu, dan ini yang asli diproduksi dengan perajin-perajin dari Lampung Selatan.
Dan ini dikombinasikan dengan seperti ini.
Ini bahannya ini nanti di.
Ikat tenun. Inuh.
Nah, ini hanya ada di Lampung Selatan.
Selatan, ya.
Di Lampung Utara tidak ada.
Tidak ada. Asli hak patennya adalah asli Lampung Selatan.
Nah, Pak Nanang tadi disebut ada sebenarnya namanya tapis ya.
Bisa mungkin sedikit definisi atau apa kekhasan yang dinamanya tapis Lampung Selatan ini?
Ya, sebelum Inuh ini membumi, tapis awalnya tapis Lampung.
Nah, rupanya kita lebih punya lagi.
Lampung itu ada Lampung.
Tapis Lampung ada seluruh di Lampung ada tapis Lampung.
Nah, kita Inuh ini yang ada di Lampung Selatan.
Nah, inilah tapis yang.
Ada juga di sini kita tempat ini pengrajinnya, kita ada wadahnya di sini, Mbak Desi.
Jadi kalau tapis itu lebih ke seluruh.
Seluruh ada Lampung.
Tapis itu sendiri sebenarnya semacam sulaman ya.
Sulaman ya, ini dimodifikasi.
Dan ini saya lihat ini gabungan ya antara tapisnya itu dengan tenun ini.
Dan ini semua di menggunakan manual.
Tanpa mesin lah istilahnya. Nah.
Coba dalam menghidupkan Dekranasda ini dan juga pengrajin.
Apa apa saja yang harus dilakukan? Ada usaha apa saja?
Ya, yang jelas utama kita pengrajin kita ditampung di sini di Keran Nasda dan kita pemasaran-pemasaran.
Nah, mungkin dengan adanya Dekranasda ini di sini mungkin nanti kita akan bagaimana Inul lagi berkembang.
Untuk anak-anak remaja-remaja yang bisa belajar di sini untuk mengembangkan kain inu itu sendiri.
Jadi yang disiapkan, yang diberikan dan difasilitasi bagi pengrajin di Dekranasda ini.
Persisnya apa saja? Apakah misalnya mesin disediakan atau mesin tenunnya, kainnya, benangnya, apa apa saja?
Ya, sini sudah lengkap, Mbak Desi.
Alat-alatnya, benangnya dengan pelatih-pelatih pengrajinnya sudah lengkap di sini, Mbak Desi.
Kalau dari segi biaya Pak Nanang, apa Pak yang untuk Dekranasda ini apakah ada biaya yang khusus yang ditingkatkan?
Karena ya kalau tidak lama kelamaan bisa hilang ini.
Kita sama dengan Koperindag ya, Koperindag nanti dia ada suatu anggaran-anggaran untuk mengembangkan Dekranas juga ini, Mbak Desi.
Kapan biasanya tapis Inuh ini digunakan? Apakah untuk acara-acara tertentu, acara adat atau?
Ya, waktu itu memang ya, Mbak.

Tapis inu ini kalau digunakan ketika ada acara-acara adat tertentu saja.
Sekarang sudah pesta-pesta sudah pakai.
Pakai inuh dengan tapis. Ya, ini kan memang cantik sekali ini karena ada sulaman dari benang emas gitu ya.
Kalau yang ini, yang aslinya Inuhya? Ya.
Biasa kan dipakai misalnya untuk perkawinan-perkawinan adat dulu.
Adat-adat tertentu saja.
Baik perempuan maupun laki, dua-duanya pakai.
Dan sampai sekarang ini masih populer di kalangan.
Sekarang alhamdulillah insya Allah dengan adanya CNN mungkin makin berkembang lagi.
Ya, dan mungkin juga supaya mengetahui selera masyarakat.
Nah, itu ada ininya, ada difasilitasi Pak Nanang untuk pemasarannya mungkin desainnya.
Ini merupakan bagian yang dilakukan oleh Dekranasda?
Ya, ini sekarang kita ada di pelabuhan Mbak Desi, pelabuhan eksekutif Dermaga Bakauheni.
Kita punya spot untuk Dekranasda untuk pemasaran Inuh itu sendiri.
Dan pengrajin-pengrajin apa yang ada di Lampung Selatan kita pamerkan di sana.
Sama promosi-promosi wisata-wisata yang ada.
Jadi ini semua buatan tangan ya?
Tangan ya.
Wow, jadi luar biasa ya.
Dan ini juga saya lihat barang langka kalau hanya tinggal hanya 10 pengrajin yang asli.
Tapi kita harapkan ke depan akan lebih banyak lagi.
Ya, mudah-mudahan Mbak Desi.
Apalagi anak-anak muda ya.
Supaya warisannya tidak hilang begitu saja.
Dan ini menurut saya kalau ke Lampung Selatan khususnya hanya ada di sini.
Beda dengan Lampung bagian lainnya.
Pak Nanang sebagai PLT ya, membina atau mengelola daerah ini.
Apa apa saja prioritas yang sudah dilakukan ya.
Kira-kira sudah hampir lebih dari satu tahun.
satu tahun ini mbak
Pak Nanang, ya, mungkin bisa cerita sedikit ya mengenai ya kekhasan, keunikan dari Lampung Selatan ini.
Ini kita kan istilahnya dekat pesisir ya, pintu gerbang ya masuk ini. gerbang
Kita dekat Bakauheni di sini.
Apalagi dari Jawa.
Nah, itu kira-kira apa-apa saja potensi yang bisa dikembangkan di daerah.
Sebetulnya Lampung Selatan ini indah, Mbak Desi.
Kita kan pinggir pantai ini.
Kita ada Gunung Anak Krakatau.
Terus pesisir pantai yang begitu indah.
Dan kita punya di sini ada air belerang.
Lerang air panas.
Kita lengkap di sini.
Tinggal kita menata tata ruang.
Dan kemauan aja, Mbak Desi.
Nanti mungkin air.
Belerang ini salah satu tujuan wisata yang menarik ya kita akan kunjungi.
Tapi secara keseluruhan, Pak Nanang, ada berapa jumlah turis atau wisatawan baik domestik maupun mancanegara?
Jumlah turis itu kita masih relatif, Mbak.
Karena kemarin terjadinya tsunami mungkin ada pengaruh dampak dari.
Seberapa besar pengaruhnya?
Ada pengurangan berapa persen kira-kira?
Sekitar 40%, 60% ada database.
Tapi sekarang sudah mulai.
Sekarang alhamdulillah mulai kita tahap demi tahap sudah kita perbaiki.
Insya Allah ke depan pariwisata Lampung Selatan lebih meningkat.
Pak Nanang sebagai PLT ya, membina atau mengelola daerah ini. Apa-apa saja prioritas yang sudah dilakukan.
Dan apa apa saja kira-kira sudah hampir lebih dari satu tahun.
satu tahun ini mbak desy
Saja achievementnya selain menghidupkan Dekranasda ini?
Ya, terutama kami membangkitkan semangat teman-teman seluruh OPD, bagaimana dengan kejadian-kejadian kemarin kita pembelajaran supaya ada gairah untuk menjadi pelayanan-pelayanan dan meningkatkan pembangunan-pembangunan yang mana diharapkan oleh masyarakat itu sendiri.
Tapi sumber pendapatan daerah rata-rata dari mana ya?
Ya, ada dari pertanian, dari pajak itu sendiri, dan dari perusahaan-perusahaan.
Jadi rata-rata masyarakat di sini apa mereka?
Petani, petani dengan ini pekerja.
Kalau dari penghasilan dari misalnya kerajinan tangan seperti ini bisa dikatakan cukup berarti sebagai meningkatkan pendapatan daerah atau hanya sebatas supaya menghidupkan tradisi agar tidak.
Ini bagaimana di sini tujuan kita bagaimana untuk menghidupkan satu ekonomi masyarakat itu, perajin itu sendiri dan untuk peningkatan PAD.
Dan kita wajibkan Mbak Desi, sekarang kita sudah punya cetak batik-batik printing di sini. Jadi kita sudah instruksikan seluruh OPD, dia tidak beli lagi batik di Pulau Jawa atau di Bandar Lampung.
Sekarang OPD setiap dinas-dinas kita fokuskan beli di Dekranasda itu sendiri.
Sampai tingkat kecamatan, tingkat sekolah-sekolah, kita bahwa Lampung Selatan kita sudah punya produksi, Dekranasda punya batik itu sendiri gitu untuk meningkatkan pendapatan daerah.
Dan itu batik yang khas Lampung, Lampung Selatan ini sendiri.
Batik printing ya.
Jadi Dekranasda ini bisa dijadikan pusat ini ya, pusat pengembangan ekonomi lokal itu sendiri.
Apa kira-kira targetnya Pak Nanang untuk ini meningkatkan perekonomian di sini?
Jelas targetnya bagaimana masyarakat Lampung Selatan ini bisa merasakan untuk kesejahteraan.
Pertumbuhannya berapa rata-rata sekarang?
Sekitar itulah Mbak Desi. 5%.
Kalau angka misalnya kemiskinan dan lain sebagainya, apa yang masih harus diperbaiki?
Ya, perumahan paling Mbak Desi. Perumahan.
Kadang-kadang rata-rata masyarakat ini kan masih apa?
Selain petani itu dari segi hasil ini produksi di daerah ini apa apalagi kegiatan ekonominya?
Banyak, Mbak Desi, selain.
Dan di sini kan juga saya lihat ini kan daerah ini kan banyak hutan ya, dan juga di sini.
Perkebunan ya, kopi, coklat, itu pisang.
Itu cukup berarti.
Ya, sangat membantu.
Hasil hutan dan lain sebagainya.
Terutama pisangnya kita luar biasa. Jakarta itu pisang kita di Jakarta itu mungkin pisang dari Lampung Selatan, Mbak Desi.
Banyak dari Lampung Selatan. Kelapa.
Jadi lumayan.
Lumayan, cukup lumayan, Mbak Desi.
Kalau dari segi APBD-nya itu sendiri yang dimiliki untuk dikelola, Pak?
Yang dikelola kita ya itu tadi pendapatan-pendapatan daerah itu sendiri ya dari pajak.

Dari sumber-sumber lainnya.
Tapi terbesar spendingnya untuk apa saja?
Rata-rata sekarang kemarin ini kita fokuskan kepada satu masih tiga infrastruktur kesehatan dan pendidikan.
Infrastruktur saya lihat ini jalanannya udah lumayan ya, cukup bagus ya.
Air. Tapi karena adanya tsunami kemarin sempat Rusak.
Rusak ya?
Berapa ini kalau diestimasi kerusakannya?
Kalau estimasi kita belum bisa ini, Mbak Desi.
Yang ini jelas kita bagaimana 300 miliaran harus.
Itu berapa kira-kira rumah yang harus dibangun kembali?
Rumah itu sekitar 500 sekian, Mbak Desi, rumah yang sudah akan diperbaiki. Gitu.
Dan jumlah korbannya kan juga lumayan.
212, 212, 200, ya 213 yang meninggal.

Yang masih ini hidup masih mengungsi ya?
Ya, kita sudah siapkan, pemerintah daerah sudah menyiapkan hunian sementara Huntara.
Alhamdulillah puasa ini sudah mereka sudah tidak lagi ada di tenda-tenda, tapi mereka sudah menghuni di perumahan Huntara. yang lebih permanen.
Tapi kan nanti perlu dibangunkan perumahan perumahan itu.
Tahap regulasi nanti ada huntapnya lagi nanti.
Itu berapa tahun kira-kira dibutuhkannya untuk rehabilitasi?
Huntara ini selesai ya satu tahun ini kita lagi.
Akan mendirikan huntap hunian tetap untuk para pengungsi-pengungsi itu untuk memiliki rumah itu.
Dan itu semua dari APBD atau dari sumber-sumber lain bekerja sama dengan swasta?
Dari pusat, dari BNPB itu sendiri.
Bantuan dari BNPB dengan ada dari APBD juga.
Nah, cara-cara misalnya untuk menarik investasi ini, karena kan biasanya kan sekarang tuh daerah tuh berlomba untuk menarik investasi, khususnya investor swasta.
Yang menanamkan modalnya di sini. Ini apa cara caranya, Pak Nanang, yang dilakukan?
Ya, alhamdulillah dengan adanya tol ini, Mbak Desi.
Iya, saya lihat itu tolnya luar biasa.
Tol luar biasa.
Investasi, kita ada kawasan industri sendiri di daerah Ketapang ini yang akan ada investasi-investasi yang masuk.
Terutama kami akan menyediakan, sekarang kan kita pelayanan online, Mbak Desi.
Kemudahan-kemudahan bagi pengusaha-pengusaha untuk menginvestasikan di daerah Lampung.
kemudahan kemudahan bagi pengusaha pengusaha untuk menginvestasikan di daerah ketapang
Kemudahan yang diberikan? Dari perizinan.
Itu sudah satu ini.
Satu atap, satu pintu. Satu pintu ya. Dan berapa lama kira-kira?
Hari ini langsung kita kan sekarang udah pakai OSS gitu.
Dari rumah juga kita sudah bisa, Mbak Desi.
Sekarang ini kita mau perizinan-perizinan langsung bisa.
Dan banyak yang sudah tertarik.
Rata-rata dari mana itu investasi?
Rata-rata dari Pulau Jawa, Jakarta. Iya.
Dia tahu nih pengembangan ini di Lampung ini dengan adanya tol ini luar biasa.
Insya Allah dengan adanya gerbang pintu Bakauheni, tol lautnya.
Ya, saya lihat itu tolnya bagus sekali ya jalannya. Alhamdulillah, Mbak Desi.
Cukup panjang kita.
Lampung Selatan 168 km Terpanjang. ya.
Pak Nanang tadi katanya janji kita mau melihat salah satu wisata.
Tujuan wisata yang populer di sini.
Itu asli Mbak Desi dari pegunungan.
Airnya, air panas, air belerang itu langsung kita bikin tempatnya. Nanti Mbak Desi.
Yuk kita ke sana.
Karena katanya belerang kan sehat kan ya.
Oke, yuk Pak Nana.
Iya, Mbak Desi.
Mereka memberikan promosi hot deals untuk penginapannya di sini.
60%. Jadi ada diskon-diskon. Ya.
Untuk mendatangkan tamu-tamu kita.
Dan juga memberikan informasi kepada lewat media sosial.
Untuk menyatakan bahwa Selat Sunda, terutama di Lampung Selatan kita ini sudah bangkit.
dan sekarang sudah aman
Insight with Desi Anwar kali ini dari Kabupaten Lampung Selatan.
Persisnya kita berada di Wai Belerang Simpur.
Nah, ini merupakan salah satu atraksi yang kita bisa dapatkan di Lampung Selatan.
Saya sudah ditemani oleh PLT Bupati Lampung Selatan, Nanang Ermanto. Pak
Nanang ketemu lagi dan juga kali ini ditemani oleh Pak Yuda Sukmarina ya.
Dari Dinas Pariwisata.
Pak Nanang, ini salah satu tempat favorit Pak Nanang sendiri.
Ini tempat saya favorit, saya.
Saya hadir di sini, Mbak Desi.
Kalau lagi penat dalam pekerjaan, saya lari kemari dengan tim-tim yang ada di sini, Karang Taruna.
Jadi ini sebenarnya belerang yang asli alami dan ini sumbernya dari sini.
Ya, ini asli Mbak Desi.
Ini asli dari Gunung Rajabasa yang benar-benar murni.
Nah, inilah kekayaan yang ada di Lampung Selatan dari anugerah Allah.
Iya, dan ini kalau kita masukkan kaki kita di sini lumayan ya, cukup panas.
Dan kalau di bawah itu ada tempat pemandian yang memang dikhususkan untuk mereka yang tidak mau naik ke atas ini. Ya.
Karena ini Mbak Desi, ada pembagian-pembagian airnya.
Di sini ada yang panas dan ada yang dingin gitu.
Jadi bisa belah dia, Mbak Desi.
Jadi masyarakat yang nggak bisa naik ke atas, mereka ada terapi.
Ini untuk terapi Mbak Desi, dari mana-mana hadir di sini.
Pengobatan segala penyakit.
Menurut mereka di sini ada di Simpur Kecapi ini, Mbak.
Jadi Lampung Selatan ini bukan aja pantai.
Di sini juga ada alamnya begitu indah.
Tapi ada juga sumber air panasnya yang alami.
Dan belerang kan biasanya sehat ya.
Tapi saya lihat ini ada bekas ini longsor atau apa Pak Bupati?
Kejadian waktu itu, Mbak Desi.
Maka kita lihat sekarang keadaan ini agak porak-poranda yang tidak terapi karena ada bencana longsor.
Kejadian yang sudah ada 6 bulan yang lalu.

Rawan ya bencana juga ya Rawan bencana longsor ya kemarin ini.
Berarti apa ke depan akan diperbaiki atau mungkin disangga?
Ya, mungkin ini nanti insya Allah Mbak Desi ini kita sudah membentuk di sini Karang Taruna Kepala Desa.
beserta Pak Camat di sini dengan pemerintah daerah.
Bagaimana untuk mengembangkan wisata air belerang yang ada di Kecapi ini.
Kita bukan di sini aja, Mbak Desi.
Kita punya di sebelah sana air terjun.
Air terjun dari satu arah ini juga.
Itu sudah ada jalannya, Mbak Desi.
Nah, ini kekayaan yang ada dalam.
Insya Allah nanti kita akan apa namanya, kita kemas lagi lebih bagus.
Dan kalau saya lihat mungkin ada tempat-tempat peristirahatannya juga harus dipermak.
Mungkin jalannya juga diperbaiki.
Di sini ada Mbak Yuda dari Dinas Pariwisata.
Seperti kita ketahui akhir tahun lalu.
Ada bencana.
Tsunami yang diakibatkan oleh longsornya di Gunung Anak Krakatau.
Dan ternyata daerah ini juga cukup kena imbasnya.
Mbak Yuda, ini bagaimana kondisi pariwisata di Lampung Selatan?
Seberapa besar dampaknya dari tsunami tahun lalu?
Dan apa kira-kira cara-cara untuk memulihkan situasi di sini?
Baik, Mbak Desi, terima kasih.
Pasca tsunami pada bulan Desember.
Kemarin itu memang berdampak kepada pariwisata kita di Lampung Selatan khususnya.
Di daerah wisata pantai. Dan juga karena kita juga memang ada Gunung Anak Krakatau yang memang
Potensi wisata kita sudah mancanegara, itu adalah Gunung Anak Krakatau. Saat itu erupsi itu sehingga.
Mengakibatkan tsunami, sehingga untuk wisatawan pun mancanegara yang biasanya mengunjungi gunung.
Anak Krakatau saat ini belum bisa untuk arah ke Gunung Anak Krakatau dengan adanya tsunami tersebut.
Nah, ini biasanya jumlah wisatawan yang datang ke daerah ini dari tahun ke tahun berapa rata-rata?
Dan ke mana-mana saja mereka biasanya? Iya, kalau untuk mancanegara itu kita ada 20.000 untuk.
Akibat dari adanya tsunami itu. Ya, erupsi ya. Dan ini juga merupakan satu fenomena yang menarik karena selama
Ini kan Anak Krakatau walaupun dengan letupan kan menjadi salah satu atraksinya, tapi pada saat itu menimbulkan.
Tsunami yang akhirnya berdampak. Nah, ini ke depannya ini.
Kira-kira ada target khusus untuk memulihkan karena sempat turun ya pada awal tahun 2019. Jadi.
Memang kami bagaimana meningkatkan kembali kunjungan-kunjungan pariwisata ke daerah Lampung.
Selatan. Yang pertama itu mungkin kita kerjasama dengan pihak-pihak penginapan hotel-hotel yang ada.
Di tempat kita itu bagaimana untuk mereka memberikan.
Kita dan juga memberikan informasi kepada lewat media sosial untuk menyatakan bahwa Selat Sunda.
Terutama di Lampung Selatan kita ini sudah bangkit dan sekarang sudah aman. Sudah aman. Sempat turun berapa jumlahnya?
Dari sekitar dua. Kita hanya peningkatan 10%.
Pak Nanang, ini berapa persen yang memang dihasilkan oleh pariwisata di daerah ini?
Pariwisata sendiri ini Mbak Desi kita masih agak rendah ya, karena kita sendiri akibat dari ini.
Sekarang belum maksimal lah. Tapi dengan sekarang, dengan kemauan kita, insya Allah.
Ke depan lebih meningkat lagi. Kira-kira berapa ini pendapatan istilahnya yang dihasilkan oleh
Pariwisata dari segi jumlah rupiahnya, Mbak Yuda? Rupiah itu memang karena PAD yang dari Dinas Pariwisata.
Itu kan kita hanya dua tempat yang memang dikelola oleh pemerintah, yaitu Wai Belerang yang tadi kita
Sana, bukan yang ini, Mbak, yang tadi. Yang satu lagi yang ada ya, satu lagi itu yang milik pemerintah. Dan juga ada.
Di Pulau Sebesi, kita punya villa di sana. Villa Pulau Sebesi itu yang memang kita penginapan yang
Untuk teman-teman kita yang untuk menuju ke Gunung Anak Krakatau. Itu. Jadi masih mengandalkan Anak Krakatau. Masih Hanya.
Baru mengandalkan Kalau dari segi jumlah hotel itu apakah meningkat dan kualitasnya membaik, Mbak Yuda melihat sampai
Saat ini? Betul. Karena sebagian juga kemarin hotel-hotel yang ada itu kan terkena imbas Ya. Sempat rusak ya. Ada saat kalau di hotel.
Di Grand LT memang hanya sebagian depannya, tetapi ada juga yang memang benar-benar sama.
Sekali kena semua itu hotel penginapannya sehingga rusak dan saat ini belum bisa recovery.
Iya, tadi disebutkan ya ada program rehabilitasi dan juga pemulihan dan membangun lagi. Itu masih
On track ya. Terus. Dananya cukup untuk itu? Mbak Desi, ya. Dan insya Allah bisa terselesai sebelum Lebaran ini, insya Allah. Ya, pengungsinya juga kalau bisa sudah.
Tidak tinggal di tenda-tenda lagi. Mbak Yuda, potensi sebenarnya kalau yang bisa dikembangkan oleh pemerintah daerah ya, apa-apa
Saja yang Anda lihat saat ini yang masih harus bisa di Ya, di inilah dibangun gitu. Semangat lagi. Ya. Jadi memang di
Di Lampung Selatan ini kita ada tiga destinasi wisata, wisata alam, wisata buatan, dan wisata budaya. Wisata alam itu kita ada laut.
Kita ada gunung, ada air terjun, dan juga ada Weblerang. Kalau untuk wisata buatan itu kita ada pemandian, waterbombs itu.
Kemudian untuk wisata budayanya sendiri, kita mengenalkan kepada masyarakat luas itu bahwa.
Lampung Selatan ini kita punya budaya yang memang bisa kita jual seperti itu. Dan juga mungkin tadi.
Mbak Desi sudah ke Dekranasda, sudah melihat kain tenun Inuh ada yang menjadi ciri khas ya Lampung Selatan itu. Dan
Itu memang sudah menjadi warisan budaya tak benda yang sudah Dan perlu diapresiasi, terutama bagi
Masyarakat Lampung Selatan itu sendiri ya. Semua itu tinggal niat, Mbak Desi. Niat kita untuk apa?
Kita mengabdi di Lampung Selatan ini kalau untuk tidak untuk perbaikan Lampung Selatan.
Sendiri. Jadi peristiwa kemarin adalah pembelajaran untuk kami semua supaya kami tidak terulang kembali.
Menciptakan pemerintah yang bersih, yang akuntabel dan lain sebagainya, tentu ini merupakan PR, Pak.
Nanang ya sebagai seorang PLT yang mau tidak mau harus memulihkan kembali kepercayaan.
Istilahnya masyarakat terhadap pemerintahan daerah ini. Apa langkah-langkah untuk melakukan
Reformasi dan juga istilahnya membuat lebih bersih dan lebih profesional khususnya di birokrasi.
Pemerintah daerah. Alhamdulillah, Mbak Desi, kemarin kita sudah ada MOU dengan KPK sendiri, bagaimana untuk kita tadi untuk.
Kinerja yang lebih baik lagi, bebas dari korupsi, dan terutama adalah kami memberikan suatu motivasi.
Semangat kepada seluruh OPD, dinas-dinas ASN itu sendiri yang mana ngedrop pada waktu satu tahun yang
Lalu, alhamdulillah sekarang sudah berjalan, organisasi pemerintahan sudah berjalan baik dan.
Perekonomian masyarakat, tingkat kepercayaan masyarakat sudah mulai tumbuh.
Untuk karena kita sudah ciptakan tadi kuliner-kuliner di wira swasta di tempat-tempat.
Zona-zona yang sudah kita siapkan, Mbak Desi. Seperti kita punya di Gor Waihandak, di situ akibat dari
Tsunami pertumbuhan ekonomi sekarang mulai bangkit kembali, Mbak Desi. Tapi supaya kinerjanya khususnya.
Ya, untuk mereformasi birokrasi. Birokrasi kan perubahan. Ya, perlu pemikiran yang Ya. mental.
Solutionnya apalagi supaya tidak kena kasus lagi. Nah, itu apa langkah yang pertama?
Yang dilakukan dan bagaimana memonitor terus menerus supaya tidak terjadi? Terutama kita harus ada satu kesepakatan bersama.
Kita, niat kita gitu kan. Semua itu tinggal niat Mbak Desi. Niat kita untuk apa kita mengabdi.
Lampung Selatan ini kalau tidak untuk perbaikan Lampung Selatan itu sendiri. Jadi.
Peristiwa kemarin adalah pembelajaran untuk kami semua supaya kami tidak terulang kembali.
Sudah mulai kita terapkan. Apalagi sekarang sudah online. Ada reward punishment kan perlu ya. Ya, ya benar ya. Sekarang kan semua sekarang sudah menggunakan.
Aplikasi online gini kan sudah tidak bisa lagi kita bermain-main. Jadi transparan. masyarakat Ya, transparan.
Komunikasi dengan masyarakat langsung dilakukan, Pak Nanang? Ya, itu harus dong kita. Masukan-masukan dari
Masyarakat ini yang butuh untuk kinerja kita lebih baik lagi gitu. Ya, apalagi masyarakat dengan sosmed.
Semakin lama semakin kritis. Ya, Mbak Desi. Jadi harus dipantau. Ya. Hari ini bisa langsung ke mana-mana, Mbak Desi. Hasil audit akhir-akhir ini bagaimana? Apakah sudah Alhamdulillah kita
Ombudsman sendiri yang dari zona merah sekarang kita sudah zona hijau, dan kita sekarang kalau di
KPK kita urutan 4 dari Provinsi Lampung. Provinsi nomor 1, kita nomor 4, Mbak Desi. Ini sudah.
Jadi ada perbaikan. Ada kebaikan. Dan juga belanja APBD dan lain sebagainya bisa dimonitor ya untuk apa ya. Awal-awal.
Pasti ada resistensi dong, Pak Nanang. Apalagi ini kan Awal-awal itu kita mengalami suatu ya tadi degradasi lah ya.
Don sangat begitu jauh, masyarakat.
Sudah hampir frustasi, pegawai sendiri mulai frustasi. Nah, di situ saya bangkitkan semangat.
Untuk kebersamaan. Dengan kebersamaan, alhamdulillah satu tahun ini kita sudah berjalan dengan baik. Dan
Masyarakat juga sudah menerima dengan baik, kenyataan-nyataan kita kerja sudah ada. Gitu.
Iya, dan ke depannya juga mau tidak mau harus lebih baik lagi. Nah, ini sebenarnya potensi untuk pendapatan.
Daerahnya kan bisa luar biasa dengan alam ini kan paling mahal, paling diminati, tapi.
Yang penting kan harus dirawat. Bagaimana Mbak Yuda supaya tidak banyak sampah, tidak di istilahnya.
Neglected lah atau terbengkalai begitu saja. Jadi memang untuk kepada tamu-tamu yang datang kita itu.
Wisatawan kita, kita selalu memberikan apa untuk kalau membawa mereka kalau ke sini itu bahwa dengan.
Adanya alam yang masih asli.
Di sini dan itu kita harus menjaganya dengan tidak memotong pohon-pohon yang memang sudah ada. Kemudian.
Juga mungkin kita dengan pembangunan yang lebih berkelanjutan itu yang memang kita canangkan.
Untuk terjadinya wisata yang ada kita ini bisa tetap Tapi kesadaran di masyarakat.
Sendiri ada ya untuk memelihara juga. Kita sini membentuk Karang Taruna, Pokdarwis itu kan kita.
Bentuk untuk cinta lingkungan, cinta alam yang sudah ada ini. Nah, ini jadi sini sekarang sudah kita kelola.
Dengan karang-karang taruna, anak-anak muda-muda yang masih ada yang di wilayah Desa Kecapi ini.
Mbak Desi. Jadi sudah kita ajak kebersamaan gotong royong. Kita sering setiap minggu, seminggu sekali.
Kita turun kemari, kita ngadain kebersihan-kebersihan habis bencana itu. Sebelum bencana.
Juga kami sering turun ke sini gotong royong. Kita menata tata ruang untuk yang pengunjung-pengunjung.
Iya, gotong royong penting, apalagi jangan terlalu banyak tergantung pada pemerintah yang mungkin dananya juga. Kesadaran.
Terbatas ya kesadaran. Karena kan sekarang Ini juga prasarana dan prasarana dengan berwawasan lingkungan kita semuanya. Nah, itu harus dipelihara. Tapi
Pak Nanang, ini menarik kan, di sini ada alam, di sini juga ada kerajinan, di sini ada.
Macam-macam kan yang bisa ditawarkan gitu.
Ke depan. Tapi visi untuk Lampung Selatan ini.
Sendiri menurut Pak Bupati, Ya, ini memang PR ya, tapi menarik dan sebetulnya kalau ini kita kemas.
Dengan baik, dengan benar-benar profesional, transparan, insya Allah Lampung Selatan nanti yang terbaik.
Untuk di Pulau Lampung ini, Mbak Desi. Mungkin bisa kita menyaingi dengan pulau-pulau yang Bali yang
Sudah wisatanya terkenal internasional. Nah, kita punya di sini alam yang begitu indah. Seperti kata.
Kata Mbak Desi di sini, kita seperti sauna, tapi ini sauna alam yang benar.
Benar alami kan gitu, tidak dibikin-bikin di gedung, di ruangan.
Tapi inilah sauna alam gunung.
Dan udaranya juga masih segar.
Ke depan ini supaya tidak rawan bencana lagi kan berarti harus ada tata kelola yang baik.
Tidak boleh misalnya membangun rumah di tempat tempat yang rawan terhadap bencana apa?
Ada semacam blueprint yang disiapkan, apalagi ketika perumahan yang rusak akibat tsunami itu harus dibangun.
Tapi kan tidak seperti yang sebelumnya dong.
Ini memang kita sudah ada himbauan kepada masyarakat supaya tidak membangun misalnya di tepi-tepi pantai.
Tapi memang kendalanya Mbak Desi, kita di sini mereka sudah punya sertifikat.
Nah, ini kendala kita.
Jadi mereka sudah mempunyai sertifikat.
Sertifikat, begitu kita relokasi.
Kita pemerintah daerah Mbak Desi sudah siapin tanah 6 hektar untuk kita bangunkan, kita relokasi.
Tapi mereka karena ini warisan, nah ini warisan, nah ini budaya warisan ini yang kami mengalami masih suatu kendala.
Tapi ya paksa kami tetap melakukan untuk hunian tetapnya itu tetap kami lakukan di wilayah yang lebih tinggi lagi.
Tidak di lokasi pinggir-pinggir pantai.
Karena ini kan juga bahaya.
Apalagi kalau sudah bukan aja perumahan.
Tapi penginapan ada di
Itu ya akibatnya kalau bencana terjadi kan korbannya kan juga semakin banyak.
Harusnya tata kelola ini harus tata ruangnya harus di. Tata ruangnya,
Desain-desain yang lebih bagus dan rawan bencana, jauh dari rawan bencana.
Iya, Mbak Yuda, apa visi untuk pariwisata di Lampung Selatan ini mungkin yang ingin lebih lagi digiatkan?
Jadi mungkin visi saat ini karena kita.
Sehabis bencana, Mbak.
Bahwa kita di Lampung Selatan ini terutama di pantainya kita sekarang sudah menjadi zona aman.
Itu jadi mengharapkan para wisatawan yang akan datang ke Lampung Selatan ini tidak perlu khawatir lagi.
Tidak perlu takut untuk datang ke pantai, terutama yang ada di sepanjang pesisir Rajabasa yang ada di lokasi kita.
Sehingga mendatangkan tamu-tamu wisatawan terutama dengan adanya jalan tol.
Dan dermaga eksekutif yang ada di Bakahuni itu sudah lebih memudahkan untuk para wisatawan datang dan berkunjung ke Lampung Selatan.
Dan yang penting lagi mungkin kalau ada bencana itu jalur evakuasinya dan SOP untuk ininya pertolongannya itu sudah disiapkan ya, Pak Nanang ya.
Karena bencana kan kita tahu kan kapan saja bisa. Yang penting sudah siap. Itu masyarakat sudah disiapkan.
Tapi kan kejadian ini kan.

Ketika orang lagi tidur, masyarakat lagi tidur, bencana datang.
Nah, namanya juga bencana. Kita harus siap siang malam. Kita tidak bisa pesan tolong bencana hanya datang pada siang hari pada kita siang.
Itu semua sudah ini ada.
Jalan jalur evakuasi sudah ada semua Mbak Desi.
Dan kita juga memberikan sosialisasi kepada masyarakat, terutama yang terimbas kemarin dengan tsunami dan maupun yang tidak terimbas tentang mitigasi bencana, Mbak. Ya.
Bencana. Pak Bupati sendiri ini kira-kira berapa persen sudah pulih Lampung Selatan ini menurut?
Sudah agak 60% lebih lah Mbak Desi. Ya.
Kita tinggal, kalau Huntara itu tinggal sudah 99% lah Mbak Desi. Kita menyediakan untuk evakuasi masyarakat sudah.
Tapi kalau Lampung Selatan ini masih banyak yang harus dibenahi.
Dibenahi ya.
Jadi pemukiman yang juga harus dibangun.
Baik, terima kasih.
ya selamat selamat mbak desy
Pak Nanang dan juga Mbak Yuda, saya rasa waktunya kita untuk mencobakan kehangatan air belerang yang ada di sini luar biasa.
Di sini ada air belerang yang begitu panas, tapi ada juga airnya yang dingin dari mata air.
Sehingga kalau di bawah itu berpadu menjadi air yang hangat.
Nah, ini yang kita bisa gunakan untuk mandi, berendam, dan lain sebagainya.
Memang kalau alam di Indonesia ini tidak ada duanya ya.
Jadi cintailah alam yang kita miliki, jagalah kebersihannya, dan kita apresiasi dan juga kita harapkan semakin banyak orang yang datang berkunjung tentu saja bisa membantu meningkatkan perekonomian.
Khususnya di daerah Kabupaten Lampung Selatan ini.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube kami.
Demikian, sampai jumpa dan bye-bye.